Pak Jokowi, tahun ini tahun pilkada, tahun politik, tahun depan.
Wah, kalau kita melihat ya, pengalaman kita tahun 2014 itu luar biasa.
Sangat sengit, masyarakat terpolarisasi dan lain sebagainya.
Dan katanya kalau ada polling yang dilakukan sekarang nih Pak Jokowi ini, wah.
Pasti unggul. Ini bagaimana? Masih semangat untuk jadi presiden?
Apa saja persiapannya dan mungkin partnernya siapa siapa saja?
Yang paling penting kita harus menghadapi pesta demokrasi itu dengan sebuah kegembiraan.
Jangan sampai ada kekhawatiran atau ketakutan ketakutan yang kita ciptakan.
Kemudian yang kedua, beda pilihan itu biasa dalam.
Kita berdemokrasi, beda pilihan politik nggak apa-apa.
Dalam satu keluarga beda juga enggak apa-apa.
Tetapi jangan sampai beda pilihan, beda politik itu menjadikan kita.
Persaudaraan kita menjadi tidak baik atau kerukunan kita menjadi retak.
Atau persatuan kita menjadi retak, itu yang tidak boleh.
Jadi silahkan pilih pemimpin yang dianggap masyarakat itu paling baik.
Baik di tingkat kabupaten.
Kota, di provinsi maupun di tingkat nasional.
Silahkan dipilih yang dianggap masyarakat paling baik.
Setelah itu ya kita rukun kembali sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Iya, penting itu menjaga harmoni.
Kalau saya sendiri, urusan saya sendiri, saya ini masih fokus kepada pekerjaan-pekerjaan yang harus kita selesaikan.
Motivasi untuk jadi presiden masih tetap ada ya.
Ini kira-kira kalau kita tidak menyebut nama.
Kriterianya yang paling penting.
Belum, saya masih fokus pada kerja.
Belum sampai ke sana, masih panjang, masih panjang.
Enggak juga panjang loh, Pak Jokowi.
Karena banyak sekali misalnya Indonesia mungkin masih perlu militer.
Atau sekarang perlu tokoh yang agamis.
Atau mungkin yang intelektual atau profesional.
Ini kan pengalaman selama 3 tahun ini mungkin ke depannya ada ini.
Belum, belum. Kita masih konsentrasi pada pekerjaan-pekerjaan.
Menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan yang belum selesai.
Bahwa ada tim internal yang juga masih dalam proses merumuskan kriteria-kriteria itu.
Karena apa pun kita ingin negara ini lebih baik lagi.
Tapi ngomong-ngomong ini ke depan saya lihat juga ya ada misalnya anak-anak presiden yang ingin masuk politik dan didorong untuk ikut berpolitik.
Pak Jokowi sendiri bagaimana untuk
Keluarga Bapak ini bagaimana nilai atau harapan yang ingin dituangkan? Waduh.
Kalau anak anak saya gimana senangnya sampai sekarang di bisnis semuanya.
Di bisnis semuanya di bisnis, meskipun ya bisnisnya bisnis kecil-kecilan.
Yang paling kecil kayak Kaesang itu ya jualan pisang goreng.
Kemudian yang gede Gibran itu jualan martabak.
Ini yang Ayang sama suaminya mau jualan kopi, ya silahkanlah.
Mereka berbisnis sesuai dengan yang mereka senangi.
Dan saya nggak ingin mendorong anak-anak untuk ikut dalam proyek-proyek besar yang ada di pemerintahan.
Tapi kalau mereka memiliki keinginan untuk itu bagaimana Pak Jokowi?
Saya sampaikan enggak, saya sampaikan enggak.
Misalnya, ya kalau mau cepat gampang aja lah ikut apa.
Nyetor minyak sekian juta barel ke Pertamina.
Atau nyetor batu bara sekian juta ton ke PLN mudah.
Tapi biarlah anak-anak saya jualan pisang goreng, jualan martabak, jualan kopi.
Saya senang melihat.
Pak Jokowi, mungkin yang terakhir ini, kalau seorang pemimpin, apalagi memimpin negara begitu besar.
Biasanya it's lonely at the top ya, Pak.
Mungkin selama ini yang atau yang menjadi teman bicara, apalagi dalam membuat keputusan atau kalau lagi stres, lagi bingung.
Nggak pernah stres.
Untuk ya dalam proses membuat keputusan itu saya tertarik ingin tahu bagaimana caranya dan siapa.
Semuanya, semuanya, semuanya selalu saya selalu mintai pendapat, saya libatkan dan.
Yang paling sering saya lakukan adalah bertanya pada masyarakat.
Kenapa saya sering sih ke desa, ke kampung, ke daerah.
Ya saya selalu ingin mendengar pendapat-pendapat rakyat terhadap kebijakan-kebijakan yang telah kita lakukan untuk evaluasi dan yang akan kita lakukan.
Itu selalu saya tanyakan pada rakyat karena ya energi besar kita sebenarnya ada di rakyat.
Dan itu efektif ya?
Dan masyarakat itu kalau menyampaikan kan apa adanya.
Kalau jelek ya ngomong jelek, kalau nggak baik ya ngomong nggak baik, kalau ingin menyampaikan sesuatu yang ngomong apa adanya.
Ya itulah yang akan terus kita lakukan.
Iya, tapi apa rasanya kalau misalnya dikatakan wah ini pencitraan misalnya?
Ini dalam perpolitikan ya, kata-kata seperti itu menurut saya sangat biasa, sangat biasa.
Jadi bukan sesuatu yang mengganggu saya. Sama sekali.
Saya akan terus berjalan maju terus.
Baik, Pak Jokowi, terakhir satu lagi.
Role model yang mungkin dikagumi dan mungkin menjadi panutan dalam menjadi seorang pemimpin atau berkarya itu siapa ya saya ingin?
Selalu saya sampaikan, Bung Karno itu memiliki sebuah visi besar terhadap negara ini.
Dengan rencana-rencana besarnya.
Dengan filosofi-filosofi besarnya.
Ya bacalah buku-buku beliau, akan tahu negara ini harus dibawa ke mana.
Iya, tanggung jawab yang luar biasa besar.
Terima kasih banyak sekali lagi Pak Jokowi atas waktunya. Memang sangat sibuk tapi telah meluangkan waktu.
dan sekali lagi pak jokowi sukses